Di lokasi lain, Kepala Desa Katulisan, Kecamatan Cikeusal, Kabupaten Serang, Banten berinisial Eka menuai sorotan setelah ditahan Kejaksaan Negeri Serang pada Selasa 23 Mei.
Eka ditahan setelah ditetapkan sebagai tersangka terkait dugaan penyelewengan dana desa tahun 2020 hingga 2021.
Kepala desa perempuan ini disebut mengorupsi dana desa sebesar hampir 500 juta rupiah.
Uang hasil korupsi diduga digunakan untuk kepentingan pribadi, salah satunya membeli produk kecantikan.
Guna penyidikan lebih lanjut, saat ini tersangka telah ditahan di rumah tahanan kelas 2B Serang. Tim Liputan CNN Indonesia.